Kementerian Perhubungan akhirnya memberlakukan tarif baru ojek online.
Hal ini sesuai dengan keputusan Menteri Perhubungan nomor KP 3.
Tentang pedoman perhitungan biaya jasa sepeda motor.
Yang digunakan untuk kepentingan masyarakat yang dilakukan dengan aplikasi.
Setelah menanti sekitar satu bulan,
Kementerian Perhubungan akhirnya memberlakukan tarif baru ojek online.
Pada Rabu 1 Mei 2019 ini.
Tarif baru ini baru berlaku di 5 kota besar.
Yaitu Jakarta, Bandung, Yogyakarta, Surabaya, dan Makassar.
Dalam keputusan nomor KP 3.
Ditetapkan adanya besaran biaya jasa batas atas.
Batas bawah, serta biaya jasa minimal.
Penetapan tarif baru ini ditanggapi positif oleh pengemudi ojek online.
Hari ini ya alhamdulillah ada perubahan.
Walaupun sedikit, tapi ada perubahan untuk kita sebagai driver.
Pendapatan untuk pendapatan.
Ya, ada kenaikan lah.
Biasanya berapa sih, Bu? Sekarang berapa ini, Bu?
Kalau biasa sebelum tanggal 1.
Kita nerimanya di bawah 4,7 kilo.
Bersih, sekarang di bawah 4 kilo kita terima bersih 2.000.
Penetapan jasa minimal memang ditetapkan berdasarkan tiga zonasi.
DKI Jakarta masuk dalam zona 1.
Dengan tarif batas bawah sebesar Rp1.850.
Batas atas Rp2.300 per kilometer.
Dan biaya jasa minimal Rp7.000 hingga Rp10.000 pada 4 km pertama.
Pemberlakuan tarif baru ini ditanggapi secara beragam.
Oleh pengguna jasa angkutan online.
Kalau menurut pendapat saya sih itu nggak terlalu ngaruh untuk saya.
Karena harganya masih.
Termasuk murah kok kalau menurut saya.
Jadi nggak terlalu ngaruh.
Kalau menurut saya sih nggak enak ya.
Karena kan biasanya apalagi saya menggunakan online itu tiap hari.
Jadi harganya kayaknya merugikan sih kalau buat saya.
Karena kalau untuk tiap hari kan untuk per bulan aja berapa gitu.
Jadi kerasa biasanya cuma 18.000, hari ini 26.000.
Penetapan tarif baru ini masih merupakan percontohan.
Kementerian Perhubungan masih akan mengevaluasi.
Hasil dari penetapan tarif baru ini.
Gatot Trihardianto, Andra Anhar, Jakarta.